Soal masalah anaknya Andin yang dibuang di panti asuhan.
Bukan meninggal yang seperti Papa Surya tahu.
Betul kan?
Mama bersaksi ke Bu Panti.
Mama bisa melakukan itu buat saya?
Ya, kamu istirahat aja yang banyak.
Jangan pikirin macem macem.
Untuk urusan makam, udah biar papa aja deh yang urus ya.
Kamu tenang aja.
Aduh, gimana ini?
Ah, nggak usah, Pak.
Biar Mas Al aja nanti ngurusin ya.
Udah, kamu tenang aja ya.
Biar papa yang urus makamnya. Ya, Nak, ya.
Udah, biar Mas Al aja yang ngurusin ya.
Ya udah terserah kamu.
Kalau kamu mau Al yang urus gak apa-apa.
Pokoknya yang penting.
Kamu istirahat, banyak-banyak istirahat.
Jaga diri kamu, jaga kandungan kamu.
Iya, Pak, makasih ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al yang urus pemindahan makam.
Bukannya sejak dulu Al tahu kalau makam itu kosong.
Kenapa Al gak pernah bilang ke Andin ya?
Mama pasti tahu.
Soal masalah anaknya Andin yang dibuang di panti asuhan.
Bukan meninggal yang seperti Papa Surya tahu.
Mama bersaksi ke Bu Panti.
Mama bisa melakukan itu buat saya?
Dulu Al pernah janji sama aku.
Kalau dia nggak akan laporin aku ke polisi.
Kalau aku mau bersaksi sama ibu panti.
Gimana kalau Al sampai berubah pikiran ya?
Riwayat terakhir panggilan.
Dihubungi Pak Martin adalah Ricky, Pak.
Ini bisa dijadiin bukti.
Selamat malam, Pak.
Kami mau membuat laporan orang hilang, Pak.
Ya, silakan duduk, Pak.
Sebentar, Pak Randy.
Ini istrinya Om Martin nelfon.
Barusan aja Om Martin pulang.
Alhamdulillah kalau gitu, Tante.
Barusan aja Om Martin pulang.
Dan kondisinya baik-baik aja.
Berarti Ricky udah melepaskan Pak Martin.
Sepertinya begitu, Pak.
Pak, maaf sebelumnya.
Kami tidak jadi membuat laporan itu.
terima kasih pak

Selesai.
Kamu habis pikir sama cara kamu.
Bisa-bisanya kamu tega menyekap Om di sini.
Hanya untuk obsesi gila kamu terhadap Elsa.
Hamil anak aku.
Kamu jangan mengada-ngada, Ricky.
Dan kalaupun dia hamil,
Itu pasti anak dari suaminya.
Di luar sana masih banyak perempuan lain yang lebih layak buat kamu cintai.
Dengarkan Om sekali ini aja.
Om seperti ini karena Om sayang sama kamu, Rick.
Maafin aku karena aku udah kurung Om di sini.
aku bener bener gelap mata waktu itu om

Kamu gak harus berbuat seperti ini sama Om.
Aku tahu, Om.
Aku salah atas tindakan aku selama ini sama Om.
Tapi tolong kasih aku waktu, Om.
Gak semudah itu aku melupain Elsa.
Om tahu kamu bukan anak yang bodoh.
Kenapa kamu bisa sebodoh ini karena cinta buta kamu terhadap Elsa?
gak ada apa apa
Aku bakal ngelepasin Om dari sini.
Tapi aku benar-benar mohon sama Om.
Kasih aku waktu buat membuktikan kalau misalnya Elsa tuh benar-benar gak pantas buat aku.
pantas buat aku
Dan aku mohon juga, Om.
Jangan kasih bukti apa pun ke Randy atau ke siapa pun.
Makasih karena udah ngasih kesempatan buat aku.
Rasanya gue capek banget.
Bertahun-tahun gue mengharapin lo, Sa.
Bahkan setelah nikah pun.
Perasaan gue belum hilang.
Gue sampai di titik ini.
Gue punya kesempatan.
Haruskah gue nyerah?
Kan masih sama gue. Gue balikin aja deh. Di mana ya? Perasaan kan.
Kayaknya nggak ketutup rapet ya. Perasaan.
rasanya kan gue taruh disini
kok gak ada ya

Bye.
Aku
eeh jadi tak ada sekarang
Dengan Mbak Andin berniat memindahkan.
Kalau Aldebaran belum cerita ke Mbak Andin soal identitas.